Welcome on board. Liburan ke tengah laut naik kapal pesiar emang paling yahut.
Setelah vakum 2 tahun akibat pandemi, layanan kapal pesiar di Singapura kembali berlayar.
Pelayaran perdana dimulai oleh kapal pesiar Spectrum of the Seas yang merupakan kapal pesiar terbesar kedua milik Royal Caribbean.
Kapal pesiar buatan Jerman ini siap kembali melayani penumpang pada 11 April 2022.
Hanya saja pada pelayaran perdananya, kapal berlayar tanpa mampir di kota persinggahan seperti sebelumnya.
Sehingga para tamu akan lebih leluasa menikmati fasilitas yang disediakan kapal pesiar ini.
Untuk memastikan keamanan dan juga kenyamanan.
Berlayar, Anda harus mampu menunjukkan beberapa bukti.
Mulai dari pemeriksaan paspor tentunya, kemudian juga sertifikat vaksin internasional.
Kemudian juga pas satsel ya yang sudah di print.
Kemudian juga harus menunjukkan bukti antigen yang sudah Anda jalani atau Anda lakukan beberapa waktu atau beberapa jam sebelum keberangkatan.
Puluhan fasilitas dan atraksi mulai dari indoor hingga outdoor bagi anak dan orang dewasa disuguhkan kapal berkapasitas 5.600 tamu tersebut.
Para tamu dengan jenis tiket apa pun dapat menikmati fasilitas yang ada tanpa tambahan biaya alias gratis.
Beradaptasi dengan pandemi, kapal pesiar ini juga sudah mengantongi sertifikasi cruise.
Bukan hanya sanitasi dan kebersihan, tapi juga mitigasi penanganan COVID-19.
tak hanya tamu seluruh kapal pesiar ini juga bisa menggantungkan sertifikasi krusif
Kru kapal juga menjalani pemeriksaan kesehatan rutin setiap minggunya.
Pelayaran di masa pandemi pun untuk sementara dibatasi maksimal 75% kapasitas penumpang.
Penggunaan aplikasi Trace Together juga menjadi syarat wajib menikmati seluruh fasilitas kapal. Royal Caribbean has always

Person who's on board has been vaccinated, including our crew, and tested before the sailing begins. Ya, Singapura menjadi salah satu negara terbesar yang menguasai
Layanan kapal pesiar dunia. Memulai layanan sejak 2015, kapal pesiar pun menjadi alternatif.
Tren wisata yang kian dilirik beberapa tahun belakangan. Berdasarkan data Singapore Tourism Board, Singapura, Malaysia, dan Indonesia.
orang orang mulai mengalami produk kru dan itu adalah destinasi sendiri
jadi saya benar benar percaya ketika kita membawa kapal kembali
Indonesians coming to Singapore to cruise. Pelayaran kapal pesiar kali ini terbagi dalam dua periode.
Periode pertama berlangsung April hingga Juni 2022. Dilanjutkan pelayaran periode kedua pada Oktober berikutnya. Tiffany Raitama, Warsa, Singapura.